Banjir di Jakarta kerap disebabkan oleh luapan Kali Ciliwung.
Berbagai upaya dilakukan untuk meminimalisasi potensi banjir di sepanjang aliran kali.
Salah satunya melanjutkan proyek sodetan Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur yang mangkrak sejak tahun 2015.
Sodetan Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur ini memiliki panjang 1,27 km dari kawasan Bidara Cina.
Sebagai pintu masuk air hingga kanal banjir timur tempat air dialirkan.
Pengerjaan proyek sodetan Kali Ciliwung ini baru rampung 600 meter di area hilir.
Jika proyek ini terrealisasi, maka dapat mengaliri air dari Kali Ciliwung sebanyak 60 meter kubik per detik ke kanal banjir timur.
Jika kita mengacu pada peta pembangunan proyek Sodetan Kali Ciliwung yang diarahkan ke Kanal Banjir Timur,
Seharusnya bangunan yang ada di belakang saya menjadi lokasi pembangunan inlet.
Yang menjadi jalur masuk air dari Kali Ciliwung dan diarahkan ke Kali Cipinang.
Untuk kemudian dibuang di kanal banjir timur.
Tetapi inlet yang semestinya dibangun di kedalaman tanah dengan elevasi 9 meter dari tempat saya berdiri saat ini.
Belum bisa dilakukan sejak proyek ini dimulai pada tahun 2013.
Sampai sudah akan memasuki penghujung tahun 2020.
Lantaran terkendala masalah pembebasan lahan di RW 04 Kelurahan Bidara Cina, Jakarta Timur.
RW 04 Kelurahan Bidara Cina menjadi area yang terkena dampak paling banyak.
Data pemerintah Kota Jakarta Timur mencatat ada
Keluarga di kawasan ini yang memiliki legalitas atas bangunan.
Dan pernah memenangkan gugatan class action pada 2016.
Warga sejatinya tidak menolak pembangunan asalkan ada kejelasan mengenai penggantian aset mereka.
Nggak ada di sini warga sini itu menolak-menolak apa ini.
Ngadain perlawanan nggak ada.
Jadi yang dipengen sama warga itu dia pengen tanah.
Nah, ganti tanah lagi kan gitu.
Pengen rumah, ganti rumah lagi gitu. 300, 300.
300 juta lah gitu.
Kalau yang di dalam kan, ya mungkin kalau yang di luar bisa miliaran gitu.
Kepala Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane, BBWSCC,
Menyatakan lahan yang dibutuhkan untuk pembangunan inlet sebanyak 8.054 meter persegi di RW 04 dan RW 14 Kelurahan Bidara Cina.
Ia menyebut permasalahan harga ganti rugi menjadi wewenang lembaga penaksir.
Yang ditunjuk Kementerian Keuangan.
Kami pun tidak bisa mengintervensi besaran dananya berapa, besaran nilainya berapa.
Dari mereka digabungkan dengan hasil pendataan dari BPN.
BPN kan nanti luasan bidang, terus menginventarisir juga dengan bangunan-bangunan.
Baik yang ada di atas tanah maupun yang di dalam tanah.
Itu nanti kita akan anu semua, kita akan inventarisir semua.
Dari pihak konsultan independen tadi juga akan menafsir harganya.
Dan itu juga ada konsultasi dengan masyarakat untuk memperoleh kesepakatan ya.
Bambang menargetkan pembebasan lahan awal tahun 2021 untuk kemudian dilanjutkan dengan lelang kontraktor pada bulan Maret.
Proyek sodetan Kali Ciliwung ini diproyeksikan rampung pada 2023 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.